Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto membantah informasi adanya rumah sakit yang sengaja mendiagnosis pasien meninggal sebagai pasien COVID-19 untuk mendapat anggaran dari pemerintah.
Menurut Terawan, pihak rumah sakit pasti memiliki hati nurani dan menyatakan diagnosis COVID-19 berdasarkan pemeriksaan klinis.
Kalau saya masih memandang, saya akan pernah kerja di rumah sakit.
Kita punya nurani yang kalau ya katakan ya, kalau tidak katakan tidak.
Karena bagaimanapun apalagi menyatakan orang yang meninggal itu harus benar-benar kita pertanggungjawabkan ke hadapan Yang Maha Kuasa.
Karena itu saya masih berpikir yang positif, bahwa tidak ada menurut saya.